Saksikan series IPA dan IPS di GTV. Out.
Fadil, Fadil, kamu sudah sampai di mana, Fadil?
Sekarang Fadil udah di tol, Pak.
Memang kenapa, Pak? Ya, kira-kira.
Kira-kira berapa lama lagi kamu sampai di sini?
Kira-kira setengah jaman lagi, Pak. Tunggu ya, Pak.
Ini penting sekali untuk saudara kembar kamu, ya.
Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Taufan, kamu tenang.
Saudara kamu pasti akan baik-baik aja.
Sekarang tugas kamu adalah mempercepat laju mobil aku.
Biar kamu bisa cepat sampai di sana ya.

Astagfirullahaladzim. Iya.
terima kasih wellan
terima kasih andara
Assalamualaikum.
terima kasih andara
Sama.
Kamu nggak mau ikut jenguk Fadil?
Gak mungkin aku ikut ke dalam lah.
Nanti keluarga kamu salah paham lagi sama aku.
Yaudah kamu masuk sana.
Fadil nungguin kamu.
Yaudah, aku masuk dulu ya.
Sekali lagi terima kasih ya.
Bagaimana? Fadilnya sudah datang atau belum?
Waduh, bagaimana ya?
Ini sangat urgent sekali loh.
Akhirnya kamu datang juga.
Terima kasih ya Allah.
Fadil, Papa senang sekali melihat kamu sudah sampai di sini.
Tapi gimana dengan keadaan Taufan?
Taufan sekarang sedang ada di dalam, Fadil.
Dia sekarang sedang menunggu kamu.
Ya udah kalau gitu bawa saya masuk ke dalam, Om.
Pak, bawa saya masuk ke dalam dan ambil darah saya sekarang untuk Taufan.
fadil masuk dulu ya
ketawa kan tak
Fadil masuk dulu ya. Iya, Nak.

kalau vern pada kota ini pun saya semquarlabit adam

Taufan.
Mengalami pendarahan, tapi
Alhamdulillah masih bisa diatasi.
Karena sekarang Fadil sudah datang untuk menolong Taufan, Mila.
Iya, Mila. Sekarang Fadil lagi di dalam.
Sedang melakukan transfusi darah.
Tovan.
Memangnya dari siapa sih?
Bukan siapa-siapa Mila.
Kalau memang enggak,
Boleh Kamila lihat siapa yang telepon?
Thank you.
taufan kenal papa
kenapa bisa jadi seperti ini pak
Kayak gini aku nggak bisa diem aja.
Aku harus tahu kondisinya Kak Taufan.
Aku harus pulang.
Kondisinya semakin lama semakin lemah.
Fadil pasti akan sembuh.
Fadil pasti akan sembuh.
Sekarang Om ambil darah saya, Om.
Ambil darah saya sampai Fadil benar-benar sembuh.
Dan dia kembali tersadar.
Tenang ya, Nak ya.
Saya akan melakukan yang terbaik untuk saudara kembar kamu.
Sekarang kamu tarik nafas.
Dan jangan lupa.